Sabtu pagi, tim Densus 88 mengamankan seorang terduga teroris beserta istri dan dua anaknya di kawasan Desa Dungus, Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Keempatnya langsung dibawa ke Mapolda Jatim untuk diperiksa.
Inilah rumah keluarga M. Akib Hidayat di Dusun Dungus, Sukodono, Sidoarjo yang digeledah oleh petugas Inafis Polda Jatim Sabtu siang.
Sebelumnya dari rumah ini, polisi mengamankan 4 orang dalam satu keluarga Sabtu pagi.
Dalam penggeledahan di dalam rumah terduga teroris ini, petugas Inafis Polda Jatim menemukan di antaranya 4 buah emas batangan senilai 21,5 juta rupiah, busur berikut anak panah, serta 2 bungkus potasium yang dimasukkan dalam kantong plastik.
Menurut warga sekitar, keluarga ini baru mendiami rumah tersebut sekitar 2 tahun.
Sehari-hari mereka dikenal tertutup dan jarang bersosialisasi dengan tetangga.
Tiap hari ada di rumah. Istrinya juga, iya, juga ada di rumah.
Bapak tahu udah berapa lama dia tinggal sini? 2 tahun.